Dan pelajar di Purwakarta, Jawa Barat menggelar pawai di jalan utama kota Purwakarta Senin pagi. Konvoi ribuan santri dan pelajar ini dimulai dari Jalan Veteran Purwakarta.
Dengan menyusuri Jalan Jenderal Sudirman sepanjang lebih dari 3 km.
Sambil membawa berbagai poster dan spanduk.
Para santri dan pelajar terus menyerukan agar umat Islam kembali meramaikan syiar Islam.
Memasuki tahun baru Islam 1440 Hijriah.
Santri dan pelajar juga menyerukan agar umat Islam menjaga ukhuwah Islamiyah.
Dengan tidak terpecah belah, terutama pada tahun politik.
Menghadapi pemilihan legislatif dan pemilihan presiden 2019. Dari mancanegara, insiden penusukan.
Tepi Kanal Timur Laut Paris. Ada 7 orang yang terluka termasuk 2 wisatawan asal Inggris. 4 korban kini berada dalam kondisi kritis. Dikutip dari Reuters, polisi Prancis telah menahan pelaku penyerangan. Sumber di kepolisian menyebut pelaku diduga berasal dari Afghanistan.
Dan hingga kini belum ada indikasi aksi tersebut terkait terorisme.
Pihak berwajib masih menyelidiki kasus ini.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Reinhard Sirait akan kami lanjutkan.